Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Alexander Marwata mengumumkan secara resmi penetapan
Gubernur Papua Lukas NMB sebagai tersangka dalam kasus dugaan tindak pidana korupsi dalam
Konferensi pers yang digelar di Gedung Merah Putih KPK pada Rabu. Meski telah secara resmi
Ditetapkan sebagai tersangka, Alexander Marwata belum membeberkan detail perkara yang membelit.
Lukas Enembe. Gubernur Papua ini telah lebih dahulu dicegah ke luar negeri terhitung sejak 7 September 2020.
Hingga 7 Maret 2023. Tak hanya menyampaikan status baru NMB, Alexander juga menyebut KPK akan
Memfasilitasi Lukas Enembe untuk berobat jika sudah ditahan KPK. Hal ini merupakan tanggapan KPK atas
Permintaan izin berobat yang disampaikan Lukas Enembe kepada Ditjen Migrasi pada 12 September lalu. Benar bahwa KPK sudah menetapkan LE sebagai tersangka dan proses penyidikan sedang berjalan. Kemudian di
Setelah Lukas Enembe ditetapkan sebagai tersangka dugaan kasus korupsi, tim kuasa hukum Lukas
KPK. Menurut tim kuasa hukum Lukas, penetapan status kliennya yang tanpa pemeriksaan adalah
Prematur atau dipaksakan untuk kasus ini. Meski demikian, kuasa hukum mempersilahkan penyidik.
KPK memeriksa Lukas di rumah pribadinya di Desa Koya Tengah, Jayapura, Papua. Kita sedang mempersiapkan.
Tim hukum untuk mempersiapkan pra-peradilan kalau dimungkinkan sehubungan dengan penetapan tersangka.
Yang tanpa meminta keterangan terlebih dahulu. Kalau KPK betul-betul mau periksa Bapak lagi, silakan ke
Ya, karena Bapak tidak akan keluar, karena masyarakat tidak menginginkan Bapak keluar dari.
Koya. Pada Rabu di Desa Koya Tengah, masyarakat yang mayoritas berasal dari pegunungan tengah.
Papua berjaga di sekitar rumah pribadi Lukas Enembe. Membawa alat perang tradisional, mereka berjaga.
Sejak penyidik KPK melibatkan pemeriksaan pada Senin 12 September lalu. Sementara itu tidak
Terlihat aparat keamanan yang berjaga di sekitar lokasi rumah Gubernur Papua tersebut. Tim Liputan.